Masih tentang robot nih, tak cukup Kuratas dan juga Megabot yang akan mendominasi teknologi robot raksasa.
Kali ini robot Exo Bionic raksasa juga hadir untuk meramaikan adu balap antar robot.
Adu tangkas antar robot raksasa tak hanya ada di film fiksi ilmiah atau games.
Melalui ajang tahunan Consumer Electronics Show 2019.
Furin Robotics mengenalkan robot raksasa yang disebut prostesis berupa robot exobionic.
Atau kerangka yang terbuat dari baja, hidraulika, dan kabel dengan berat lebih dari 3.400 kg.
Berkat mesin motor elektrik dan daya dari baterai,
Prostesis mampu melaju hingga kecepatan 32,2 km per jam.
Selama satu.
Jam, tergantung dari kecepatan yang dioperasikan.
Secara teknis, divisi robot Furion menciptakan prostesis dengan kokpit di bagian tengah.
Yang dapat dikendalikan oleh manusia.
Sekilas mengingatkan kita pada kinerja robot Megazord milik Power Rangers.
Dengan gerakan tangan yang disambungkan ke perangkat mekanik khusus.
Dengan gerakan tangan dan kaki.
Jika selama ini dominasi adu balap populer adalah milik Formula One dan MotoGP.
Furin Robotics memiliki inisiatif mengadakan adu balap versi robot raksasa.